Karena kamu sih, Syifa. Mama Bella dan Papa Keno jadi kecelakaan. Kok nyalain aku sih? Kenapa kamu lagi? Mama Bella.
Kalau kamu nggak lari, Mama Bella nggak akan kecelakaan. Aku takut sama ibu tiri.
Cynthia, ibu tiri jahat. Syifa sayang, kamu ke kamar duluan ya.
Menurut gue, lo harus pergi dari sini, Afif.
Tinggalkan Bella, tinggalkan Reno, tinggalkan mereka.
Silakan, Viv. Silakan lo menikah dengan orang yang lo cintai.
Rumah Ibu Tiri, Papa.
Papa gak akan kasih kamu ibu tiri ya, Nak.
Syifa tenang aja. Ya.
Anak-anak kita masih membutuhkan kita.
Syifa, kamu mau ke mana? Kita aja baru datang.
Kok kamu udah mau pergi?
Kita mau nengok Papa Kemo dan temenin Papa Kemo.
Sif, biarin Syifa ikut sama mereka.
Kan ada aku yang jagain.
Nanti kalau udah selesai, aku akan kembalikan Syifa lagi ke kamu.
Mama gimana? Mama udah sembuh ya?
Iya, Mama udah sembuh.
Bunganya bagus banget.
Pasti Om Afif bawain buat Mama Bella ya.
Mbak, boleh aku minta tolong buangin bunga itu?
Aku alergi sama bunga.
Jangan dibuang. Ih,
Buang aja.
iiih dibuang aja
Udah cukup, jangan berantem.
Mendingan sekarang kita ke kantin yuk.
Mama sama papa pasti perlu istirahat.
Bella, kita keluar dulu ya.
Kenzo, nggak boleh teriak-teriak.
Iya, Pa. Sekarang Kenzo ke kantin ya.
Papa, kami keluar dulu ya.
Makasih ya, kamu sudah menyelamatkan aku.
Dengan kasih ginjal kamu ke aku.
Kamu bisa berterima kasih sama aku dengan melupakan Afif.
Buang dia dari hidupmu, Bella.
Mama Bella dan Papa Keno jadi kecelakaan.
Nyalain aku sih?
Mama Bella, kalau kamu nggak lari, Mama Bella nggak akan kecelakaan.
Aku takut sama ibu tiri.
Kata Tante Cynthia, ibu tiri jahat.
Syifa sayang, kamu ke kamar duluan ya.
Kamu tuh malu-maluin ya.
Kamu sengaja kan mempengaruhi Syifa yang gak bener?
Maksud kakak mempengaruhi?
Kamu kan yang bilang soal ibu tiri itu jahat.
Makanya Syifa tuh lari ketakutan dari Tiara.
Ya ampun Kak, aku bener dong Kak.
Kalau Afif nikah sama Tiara, dan Tiara bakal jadi ibu tirinya Syifa.
Dan itu emang bener, aku gak salah dong.
Iya, tapi kamu tuh gak mikirin dampaknya gimana ke Syifa.
Oh, jadi kakak.
Secara nggak langsung nyalain aku dong yang bikin Bella ketabrak gitu.
Ada apa lagi sih dengan Cynthia?
Dia emang suka cari masalah.
Cynthia bikin masalah lagi. Sini.
Apa sih? Ada masalah apa sih?
Cynthia ini udah mempengaruhi Syifa.
Dia cerita soal ibu tiri yang jahat.
Makanya Syifa itu lari ke jalanan karena takut sama Tiara, Ma.
Oh, jadi kamu toh.
Bener-bener ya Cynthia ya.
Kamu itu keterlaluan, kurang apa sih?
Gara-gara kamu Bella ketabrakan.
Jadi ginjalnya dua-duanya hancur.
Jahat banget kamu tuh jadi perempuan.
Udah mah, tenang aja mah.
Biar aku yang urus dia, Ma.
Lepasin, lepasin aku. Ikut aku.
Cynthia, sekarang kamu keluar dari rumah ini.
Aku nggak akan membiarkan Gavin mengusir aku dari sini.
Gak mau Gavin, lepasin.
Cynthia, apa yang mau kamu lakukan, Cynthia?
Aku akan bawa bayi ini karena aku tuh ibunya Gavin, jadi dia harus ikut aku.
Kamu gak berhak untuk bawa dia, Cynthia.
Enggak, aku akan bawa dia.
Karena kamu udah ngusir aku, jadi aku akan bawa Vicky.
Kalau nggak mau pergi dari rumah ini, aku harus terus sama Vicky.
Apa yang kamu lakukan?
Serahkan Vicky sama Gavin.
Aku gak akan nyerahin bayi ini.
Sini Vicky, serahin sama Gavin.
Balikin lukisan aku.
Kalian itu terlalu sombong.
Kalian itu suka melakukan orang seenaknya kalian.
Kamu itu telah menyia-nyiakan istri kamu sendiri.
Bahkan istri kamu sekarang sudah menikahi orang lain.
Dan Kak Reina.
Karina memiliki suami yang suka melakukan kekerasan.
Kalian tahu gak sih?
Keluarga kalian itu dikutuk.
Dan aku.
Aku gak akan pernah membiarkan keluarga ini bahagia.
Sekarang kamu ikut aku.
Aku gak mau, aku gak mau.
Aku gak mau pergi dari rumah itu, Gavin.
Turunin aku nggak?
Ini kan rumah mama aku.
Sekarang keluar kamu.
Gak mau, aku gak mau keluar. Aku gak mau.
Kamu kembali lagi ke rumah mama kamu.
Dan kamu jangan pernah balik lagi ke kehidupan aku.
Aku gak mau.
Keterlaluan kamu, Gavin!
Aku akan kembali ke keluarga ini dengan 1000 rencana.
Papa, aku mau ketemu mama.
Nanti kita ketemu sama mama ya.
Aku mau sekarang.
Tapi ini kan udah malam, ya.
Nanti kalau misalnya mama udah sembuh, baru deh kita ketemu sama mama.
Bella, kamu harus makan yang banyak ya.
Biar kamu nanti cepat sehat.
Apa boleh Syifa sama Dava dibawa ke sini?
Aku kangen, Mas, sama anak-anakku.
Iya boleh kok.
Nanti biar mama bilang sama Raina bahwa Siva.

Untuk ke depannya, Pak Reno mau bagaimana?
Aku ingin dirawat di rumah.
Aku ingin aku dan Bella pulang secepatnya.
Nggak usah khawatir.
Aku akan sediakan semua peralatan medis yang dibutuhkan.
Aku akan kondisikan keadaan rumah.
Aku gak suka di sini, Mas.
Siapa aja bisa menjenguk Bella.
Aku gak suka itu.
Aku mau Afif keluar dari hidup Bella selamanya.
Saya akan coba bicarakan dengan dokter.
jangan lupa like share dan subscribe